Warga Jalan Pelita 1, Kemacetan Medan Timur, Sumatera Utara, Kamis siang digegerkan dengan penemuan seorang pedagang kebutuhan pokok yang tewas bersimbah darah di dalam kamarnya.
Kerabat korban tampak terguncang tidak terima korban meninggal dengan cara sadis.
Kerabat korban yang datang ke lokasi kejadian ini tidak percaya kakaknya tewas dibunuh.
Ia tidak mau dibujuk meninggalkan lokasi dan ingin bertemu keluarganya.
Dari keterangan polisi, Kanit Reskrim Polsek Medan Timur, Ibtu Jerry Simamora, korban mengalami satu luka tusukan senjata tajam pada bagian leher dan kaki.
Lengan korban juga diikat pelaku menggunakan tali.
Dugaan sementara wanita berusia 55 tahun ini jadi korban perampokan.
Atas peristiwa ini, sepeda motor dan harta berharga serta perhiasan milik korban turut dibawa kabur pelaku.